Ani mau kondangan.
Iya, dianterin sama Amin.
Ada yang salah dengan surat undangannya.
Kan aku udah bilang hari ini gak ada kiriman paket.
Tapi Teteh ke kondangannya jadi enggak?
Neng Ani mau kondangan.
Gak jadinya.
Diantar Udin aja ya.
Naik taksi dong.
Gak usah, Nya.
Yani diantarin sama saya aja.
Naik apa, Amin?
Saya udah pinjam motor Kang Tisna.
Iya, tinggal diambil aja.
Yaudah deh, boleh.
Iya Teh, saya pergi dulu ya.
Dianterin sama Amin.
Humor kamu kurang lucu, Jak.
Nasi uduk sama tempe 7.000 pas.
Kagak mau ikut gue ngelamar kerjaan?
Kamu duluan aja, Jak.
Kalau kamu udah diterima.
Terus gajinya gede.
Emang lo kata perusahaan bapak lo?
Itu perusahaan bapak lo?
Bapak saya mah nggak pernah ngakuin.
Apa-apa yang bukan miliknya.
Eh, 2.000 lagi baru pas.
Mau ke mana, Kang?
Mau ke pangkalan.
Kirain mau beli ayam gua.
Saya ke pangkalan mau nyari Kang Tisna.
Emang pasti ada di pangkalan?
Kamu punya handphone?
Minjem buat apa, Kang?
Kang Tisna ada di pangkalan atau enggak.
Jual tuh handphone.
Nih, pernah beli ayam.
Miara sampai gede.
Selamat datang kembali di parkiran kami.
Squat jump apa push up? Terserah lo. Squat jump. 1, 2, 3, 4, 5.
Ya, kempes lagi.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Bos, ada motor yang mau parkir.
Sebaiknya saya saja ya, Bos.
Selamat datang di parkiran kami.
Tadi saya sudah hitungan keberapa ya?
Sebaiknya saya mulai dari nol ya. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Lo, Mai. Mau ke mana?
Siapa yang nyuruh?
Inisiatif sendiri, Bos.
Sama mau ngasih ini.
Dari customer langganan kita.
Ada yang salah dengan surat undangannya.
Gua kagak mau lagi lihat.
Memang kenapa?
28, 29, 30.
Sekarang bukan urusan mangkal, sekarang ini urusan hati.
Gebetan baru ya?
Eh, Babe, mau ambil fotokopian?
Tapi kalau ada sama Neng Ineke kagak keberatan.